Di kawasan Senen ada pula destinasi kuliner legendaris.
Selesai makan dan minum, waktunya membersihkan kandang.

Sehat nggak sih? Penasaran?
Jadilah Tuhan.
Dan ini ada peace talk dan gagal, peace talk dan gagal.